Pariwisata diyakini menjadi sektor yang efektif untuk memperkuat devisa negara.
Terlebih, sumber daya untuk mengembangkan sektor ini tersedia melimpah di dalam negeri.
Kolarnya sangat hebat, ikannya sangat banyak, dan ini betul-betul indah.
Pulau Siaba Besar adalah salah satunya.
Surga kecil yang sungguh memanjakan mata dengan ekosistem bawah laut yang masih terjaga keasliannya.
Beragam biota laut dapat dijumpai di sini.
Di antaranya terumbu karang beraneka warna dengan ikan-ikan kecil yang menari di sekelilingnya.
Kalah. Ikan hiu berukuran sedang dan penyu pun.
Tak mau ketinggalan untuk menyambut dan menemani para penyelam mengenal keanekaragaman hayati yang kita miliki.
Destinasi wisata di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Memang menyajikan wahana wisata alam yang memesona untuk menghasilkan sumber devisa bagi negara.
Apalagi jika kita menilik pesona bawah lautnya yang
Sesuai dengan namanya, Manta Point ramai dikunjungi wisatawan yang ingin melihat langsung jenis ikan manta atau ikan pari besar dengan rata-rata bentangan sirip 4 hingga 6 meter.
Tak jarang wisatawan harus menunggu di dasar laut. Karakter yang cenderung bersahabat membuat wisatawan
Kawasan ini merupakan primadona destinasi utama.
Tak hanya Pulau Siaba Besar dan Manta Point yang telah familiar bagi para traveler.
Jelajah dunia bawah laut juga dapat dilakukan di Pulau Tatawa.
Salah satu pulau indah lainnya yang dimiliki provinsi di Tenggara Indonesia ini.
Bank Indonesia terus berusaha berkontribusi bagi negara untuk meningkatkan devisa.
Menggerakkan ekonomi daerah, dan mewujudkan kesejahteraan masyarakat.
Salah satunya mendukung program pemerintah dengan terus mempromosikan pariwisata Negeri Seribu Pulau ini.
Labuan Bajo adalah salah satu destinasi utama pariwisata oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Ayo kita tingkatkan pariwisata untuk devisa negara.
Meri Warjio, Gubernur Bank Indonesia melaporkan dari Labuan Bajo.